Akan menghidupi kalian kok. Dan kakak janji nggak akan ninggalin kalian dalam keadaan apa pun. Kakak lihat dulu ya. Ada perlu apa, Bu? Saya pemilik bangunan panti ini. Maaf ya, Bu, saya nggak
Tahu, soalnya Bu Marni nggak pernah cerita kalau bangunan ini masih ngontrak.
Saya pikir udah jadi milik Bu Marni. Sekarang kamu sudah tahu kan? Jadi silahkan bawa anak-anak panti keluar dari rumah ini. Karena rumah ini sudah dikontrak sama orang lain dengan bayaran.
Bu. Lagi pula anak-anak masih dalam masa berkabung. Soalnya
Pergi dari sini. Saya kasih waktu 1 jam untuk berkemas. Kalau nggak pergi juga, saya
Akan suruh orang untuk menyeret kalian keluar. Baik, Bu. Bu, Bu. Gimana? Beres? Beres, Bu. Sebentar lagi mereka akan keluar dari rumah itu. Ini uang.
Untuk membayar kontrakan itu. Jangan sampai kontrakan itu.
Situ lagi. Iya, Bu. Kak, kita mau tinggal di mana, Kak? Kita udah gak punya siapa-siapa lagi. Shh, udah ya, kalian jangan nangis. Lebih baik sekarang
Kita berdoa, minta pertolongan sama Allah supaya kita cepat dapat tempat tinggal yang

Kita harus bicara, Bu Risma.
Besok saya akan kemari lagi.
Persiapkan semua perincian harta warisan yang sudah Ibu gunakan.
Untuk mengambil semua harta warisan bagiannya yang ditinggalkan Pak Seno.
Permisi, selamat malam.
Kurang ajar Aini.
Pasti dia sudah cerita semuanya sama notaris itu.
Kalian tahu nggak? Saya ini mau istirahat.
Berisik tau gak?
Bisa dosa kalau melarang orang mengaji.
Oh, boleh. Boleh mengaji.
Tapi tidak di rumah saya, di masjid sana.
Awas ya kalau kalian masih mengaji lagi.
Ya Allah, ampunilah dosa Tante Risma.
Bunuh perempuan yang ada di foto ini.
Buat seolah-olah dia habis dirampok.
Tapi ingat, saya tidak mau kamu sampai ketahuan apalagi tertangkap.
Jadi lakukan dengan hati-hati.
Saya akan usahakan dia keluar sendirian malam ini.
saya akan selamatkan dia
baik malam ini
Alhamdulillah udah pada tidur.
Kamu beliin kue bolu di toko depan sana.
Soalnya nggak enak nanti kalau notaris datang nggak ada yang dihidangkan.
Aini udah bikin kue kok, Tante. Lagian, ini kan udah malam.
kamu itu kalau disuruh membantu
Bantah terus ya?
Lagian kalau kue bikinan kamu itu enak.